Menteri Koordinator Pemberdayaan Manusia dan Kebudayaan Muhadjir Effendy mengaku siap hadir sebagai saksi di MK untuk sidang sengketa Pilpres.
Muhadjir menyebut terpaksa membatalkan perjalanan dinas ke Mesir untuk mengantar bantuan demi menghadiri panggilan MK. Nggak ada persiapan, kan mau ditanyakan semua yang selama ini sudah kita.
Tapi wajib melapor ke Presiden dulu nggak sih Pak kalau ada pemanggilan dari MK ini?
Berarti sudah diizinkan Pak Jokowi berarti ya?
Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Airlangga Hartarto mengaku sudah menerima undangan dari Mahkamah Konstitusi.
Di sidang lanjutan sengketa Pilpres. Pemanggilan oleh Mahkamah Konstitusi ini telah didiskusikan Airlangga dengan Presiden Joko Widodo.
Menurut Airlangga, Presiden Jokowi hanya memerintahkan agar Airlangga bersama menteri lainnya yang dipanggil menjelaskan apa yang menjadi pekerjaan mereka.
Airlangga mengaku belum tahu topik yang akan ditanyakan dalam sidang di Mahkamah Konstitusi Jumat nanti.
Ya, insya Allah saya hadir. Undangan sudah saya terima tadi malam. Ya.
Pak koordinasi terlebih dahulu dengan Pak Presiden nggak? Soalnya Pak Presiden bilang semua menteri bakal hadir. Sudah.
Sudah disampaikan untuk hadir.
Itu kan tupoksinya pemerintah. Silakan menjelaskan tupoksi pemerintah.
Ada empat menteri, Pak, khususnya ada Menkeu, Pak Airlangga dan Pak.
Apa koordinasi nggak Pak bersama empat menteri itu?
Tentu kalau di pemerintah kami sudah komunikasi.